Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Guna mempercepat proses pencarian korban hilang tanah longsor.
Tim SAR kembali datangkan 3 alat berat ke lokasi kejadian.
Hingga kini, 25 warga masih belum ditemukan.
Sementara puluhan pengungsi mulai terserang berbagai penyakit.
Hari ketiga pencarian 25 korban hilang akibat tanah longsor di Desa Banaran.
Kecamatan Ponorogo terus dilakukan.
Tim SAR menambah tiga alat berat dan mesin penyedot air guna mempermudah proses evakuasi.
Dua anjing pelacak atau K9 juga dikerahkan untuk membantu proses pencarian.
Namun karena medan yang berat, pencarian masih belum membuahkan hasil.
Bahkan di hari ketiga ini pencarian korban hilang harus dihentikan lebih awal akibat hujan deras yang terus mengguyur.
Petugas tidak ingin mengambil resiko, apalagi lokasi kejadian masih rawan terjadi tanah longsor.
Sementara nasib memprihatinkan mulai dirasakan sejumlah korban di tempat pengungsian.
Mereka mulai terserang penyakit flu hingga demam.
Selain cuaca yang tidak bersahabat, tekanan dan suasana tegang selama di tempat pengungsian.
Diduga menjadi penyebab munculnya berbagai penyakit.
Terus sakit apa lagi selain yang dikeluhkan?
Jalan Linu.
Banyak deh ya yang pengungsi yang mengeluh seperti nenek ini ya.
Saat ini korban tewas yang berhasil dievakuasi berjumlah 3 orang.
Sementara 25 korban hilang lainnya masih belum ditemukan.
Hari ini pencarian akan difokuskan pada zona C, 600 meter dari pusat longsor.